Dari Jombang, hendak mengambil tanah untuk pembangunan rumah.
Warga Jombang malah menemukan struktur bangunan yang diduga situs peninggalan Kerajaan Majapahit.
Balai Pelestarian Cagar Budaya Jawa Timur yang mendatangi lokasi.
Memperkirakan situs ini adalah saluran irigasi peninggalan Kerajaan Majapahit.
Warga desa Karubelah, Kecamatan Mojo Agung, Jombang dibuat heboh.
Dengan ditemukannya situs peninggalan Kerajaan Majapahit di tengah areal persawahan desa setempat.
Situs tersebut menyerupai struktur atau tumpukan batu bata kuno yang tersusun memanjang.
Tak hanya itu, di sekitar lokasi juga ditemukan pecahan gerabah dan guci.
Temuan tersebut bermula saat Slamet, warga setempat, menggali tanah.
Untuk dijadikan tanah uruk pembangunan rumah miliknya.
Saat di kedalaman 1 meter lebih, Slamet menemukan batu bata kuno yang tersusun rapi memanjang.
Karena takut merupakan situs kuno, penggalian untuk tanah uruk tersebut dihentikan dan melaporkannya ke BPCB.
Kok tambah lama tambah banyak gitu loh, Pak.
Bentuknya pondasi ini atau gimana, Pak?
Ya, bentuknya ya ini seperti pondasi.
Setelah mendatangi lokasi dan mengumpulkan data serta keterangan dari warga,
BPCB Jawa Timur memperkirakan jika struktur tersebut merupakan saluran irigasi pada masa Kerajaan Majapahit.
Tidak utuh, hanya beberapa, jadi masih prematur lah untuk informasi ini.
Tapi perkiraan itu tadi berupa pembatas dari saluran.
Meski demikian, pihak Balai Pelestarian Cagar Budaya akan melakukan penelitian dan pengkajian terlebih dahulu untuk menentukan langkah berikutnya.